Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mas Suha, maafin Ice ya, mohon maaf lahir dan batin.
Oh iya Pon, abis ini kita keliling-keliling ya.
Silaturahmi. Iya, Bu.
Pon, pakai tahunya.
Jadi anak yang baik, bisa sekolah sampai tinggi.
Ibu, Febri minta maaf ya, Bu, kalau Febri punya salah.
Assalamualaikum, Kum. Waalaikumsalam. Kita ganggu ya, Kum? Maaf ya, Kum. Sih.
Kalau gitu saya pulang dulu ya sama Jennifer.
Kita makan ketupat dulu.
Gak usah, gak apa-apa.
Nanti aja saya balik lagi ke sini.
Febri bantuin ibu.
Kayak Lebaran aja, Kum.
Kan memang Lebaran, Doi.
Pengen ketupat ya, Kang Idoi.
Sampai deh kita.
Kita jangan makan dulu ya.
Lebih baik ke rumah Kang Dadang dulu, takut keduluan.
Bentar, ini dibuka dulu.
Nggak pulang dulu?
Eh, kan sudah seharusnya.
Kalau kita tuh bertandang ke yang lebih tua.
Bukan yang lebih.
Punya.
Bukan begitu, Pak.
Betul.
Aduh punten ya, baru datang jadi belum sempat siapin apa-apa.
Ih, nggak apa-apa, itu mah nggak aneh atau em.
Tuan rumahnya kita, kenapa dia dulu yang masuk?
Wah, enak rumahnya ya ini ya. Sejuk.
Rumah tua, Mak.
Oh, pantesan serem.
Mak mau siapin makanan dulu ya.
Ah, ngerepotin, Mas.
Gak apa-apa.
Em, kenapa sih dulu teh gak ngambil rumah yang di depan?
Akhirnya kan aku yang beli.
Ayo ah, lihat ke belakang yuk.
Aduh, mau ngapain ke belakang?
Ya sekalian cuci tangan.
Gak perlu ke belakang atuh kalau mau cuci tangan.
Emak juga pasti udah siapin di meja makan.
Oh ya bagus kalau gitu.
Lagian kan kalau makan ketupat nggak pakai tangan, tapi pakai sendok.
Mangga atuh.
Iya.
Ini Lebaran saya pertama di Ciraos.
Ternyata suasananya sangat menyenangkan.
Saya senang Ciraos kedatangan orang-orang dari Cibarengkok.
Ciraos sekarang berbeda.
Dan menjadikan tempat yang lebih baik dari sebelumnya.
Semua tempat yang saya pimpin.
Pasti berubah jadi lebih baik.
Kenapa kalian diam saja?
Kekenyangan, Pak Ustadz RW.
Mas Suha, maafin Ice ya, mohon maaf lahir dan batin.
Maaf lahir dan batin ya.
Maafin nenek juga ya.
Kita ke rumah Debbie yuk. Ayo.
Ada apa ini rame-rame?
Om Dadang.
Mau bagi-bagi ya.
Makasih, Om Dadang.
Masa ngasih uang buat Lebaran cuma 500 perak?
Debbie, 500 perak juga uang.
Nyarinya juga susah.
silahkan nih minum
silahkan atuh ya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.